Sementara itu, Kepala Bidang Prediksi dan Peringatan Dini Cuaca BMKG Miming Saipudin menyampaikan dalam konferensi pers di Graha BNPB Kamis 31 Oktober bahwa musim hujan di Indonesia diperkirakan akan mundur. Kemudian puting beliung juga perlu diwaspadai dan potensi kejadian hujan es. Baik, lanjut. Nah, ini adalah pengetahuan pengetahuan umum terkait dengan apa itu puting beliung gitu ya. Lanjut.
Gelombang udara panas masih bisa dirasakan di wilayah Indonesia bagian selatan Khatulistiwa.
Bahwa awal musim hujan itu di sebagian besar wilayah Sumatera Selatan, Jawa itu adalah pertengahan November.
Jadi kalau untuk wilayah Jawa, pancarobanya itu kemungkinan masih pada musim apa namanya bulan sampai pertengahan November.
Nah, pertengahan November hingga Desember itu dia sudah mulai banyak hujan, artinya dia sudah mulai masuk musim hujan.
Kriterianya seperti itu.
Kemudian tipe potensi cuaca yang paling harus diwaspadai ketika menjelang masih pancaroba ini sampai pertengahan November itu adalah potensi cuaca ekstrim yang tadi disampaikan, puting beliung.

Musim-musim transisi, di transisi musim.
Kemudian curah hujan lebat yang umumnya pada durasi singkat dan disertai kilat dan petir.